Denger ya, Rick.
Jangan pernah kirim apa pun lagi ke gue.
Dan jangan pernah berpikir kalau gue mau cerai sama Nino.
Dan asal lo tau.
Anak yang dalam kandungan gue ini adalah anak gue sama Nino.
Andin kok lama banget ya?
Sabar, mungkin dia lagi mual-mual lagi.
Coba kamu cek aja deh.
Kamu udah siap belum?
Mama sama Rena dari tadi udah nungguin di depan loh.
Kamu dari tadi.
Kamu kenapa sih?
Andi dari tadi ngapain? Belum ganti baju.
Dress-dress aku yang bagus udah gak pada muat.
Aku bingung mau pakai baju apa, Mas.
Terus kamu kenapa baru bilang sekarang? Kenapa nggak dari tadi?
Ya udah kamu pakai yang ada aja deh.
Atau nggak pakai yang ini aja?
Oh, kelihatan gendut.
Ya kan aku lagi hamil, Mas, pasti kelihatan gendut.
Gak ada yang bilang kamu gendut.
Kalau ada yang bilang kamu gendut, berurusan sama saya.
Oh, gak mau.
Udah ditunggu, ini udah jam berapa, Andin?
Ada apa sih? Kenapa?
Ini Andin mah belum ngerti baju, belum siap siap dari tadi.
Gak ada yang muat katanya bajunya.
Iya, Andin kan lagi hamil. Pasti baju-baju yang biasa tuh agak nggak nyaman dipakai.
Ya, pilih baju mama.
Iya, bener dong.
Semoga ada yang kamu suka.
Aku ngerepotin.
Mama yang.
Enggak sama sekali dong, enggak sama sekali.
Mama pergi dulu ya.
Semoga kamu suka dan ada yang nyaman kamu pakai.
This is pretty though.
Ini ada ini.
This color suits you.
Ini juga cantik sekali. This is my favorite color.
Apa aja sih, Ma, yang penting muat dan gak terlihat gendut sih.
Sayangnya mama tuh.
Aduh, kamu gak usah mikirin gendut deh.
Anak papa cantik banget, mau ke mana sih?
Mama cantik banget.
Baju ini.
Enggak, pas.
Serius, kamu jangan bohong.
Enggak gendut.
Perempuan hamil kan more sensitive.
Kamu cantik.
Ya ampun, ini berat nggak? Biar mama bantuin ya.
Gak usah, Ma.
Gak apa-apa kok, aku aja yang bawa.
Jadi sekarang aku mau pajang di kamar aja.
Aku taruhin air biar awet gitu.
Aduh, dia tuh perhatian banget.
Mama seneng deh beliin bunga, beliin buah.
Iya, Ma, aku juga bahagia banget kok.
Aku
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
Aku.
Aku.
Aku
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
Aku.
Aku
Aku
aku mau ke kamar
Aku
Ricky mau apa lagi sih?
Tapi kalau gue nggak angkat, bisa-bisa dia terus-terusan nelponin gue.
Nino kayaknya masih lama. Gue angkat aja deh.
Apa kabar cantik?
Mau apa lagi?
Gimana kelas senamnya?
Bunga yang gue kirim udah terima juga kan?
Terus buah bitnya? Udah juga kan?
Lo pikir itu semua perhatian dari suami lo?
Itu semua dari gue.
Lo
sampai jumpa lagi
Ya, Rick.
Jangan pernah kirim apa pun lagi ke gue.
Dan jangan pernah berpikir kalau gue mau cerai sama Nino.
Asal lo tau, anak yang dalam kandungan gue ini adalah anak gue sama Nino.
Karena handphone mama beberapa kali kena hack.
Nomor mama dipakai-pakai sama orang.
Jadi ya udah mama ganti.
Sama nomor yang baru.
Apa kamu yang meminjam handphone mama?
Padahal benar, Elsa gunakan HP mama untuk masuk ke emailnya Roy.
Dan sekarang, apa aku masih bisa percaya sama mereka?
Makan yuk, udah siap.
Kamu harus bohong sama aku.
Elsa sudah mengaku sama papa.

maka saya update ilmu do centers